Setelah memperoleh lokasi yang diduga kuat lokasi black box pesawat Sriwijaya Air penerbangan SJ180.
Kepala Basarnas Marsekal Madya Bagus Puruhito telah memerintahkan kapal KN Sarsadewa untuk merapat ke KRI Rigel.
KN Sar Sadewa membawa sejumlah alat dari Basarnas dan KNKT berupa ping locator guna membantu upaya pencarian black box.
Black box sendiri terdiri dari dua alat, yakni Flight Data Recorder atau FDR dan Cockpit Voice Recorder atau CVR.
Lokasi keduanya disebut sudah terlacak dan telah ditandai.
Kita meyakini bahwa itu black box karena pancaran atau transmit emergency hanya ada dari dua alat tersebut.
Dan saat ini KN SAR Basudewa dari Basarnas telah membawa peralatan dari Basarnas dan KNKT, yaitu Direction Finder.
Merapat ke KRI Rigel dan sudah on board untuk segera menindaklanjuti.
Di melaksanakan pencarian black box tersebut.
Sementara itu, Ketua Komite Nasional Keselamatan Transportasi Suryanto Cahyono menyampaikan.
Telah menurunkan portable pong finder yang nantinya akan digunakan oleh para penyelam dalam upaya pencarian black box.
Kita sekarang sudah mengetahui posisi dari kedua black box tadi.
Dan KNKT menurunkan 3 alat Pinker Finder dan sudah berada di
KRI Rigel dan segera akan dilaksanakan pencarian oleh para penyelam dengan menggunakan portable pinker finder.
Penemuan black box dalam waktu dekat ini diharapkan dapat mempercepat proses investigasi penyebab jatuhnya pesawat Sriwijaya Air yang tengah dilakukan KNKT.
Arya Dita Utama, Andra Anhar, Jakarta.